Perhotelan menjadi salah satu sektor yang terpukul akibat tsunami di Selat Sunda.
Tidak terkecuali bagi hotel-hotel yang berada di Kecamatan Anyer, Banten.
Meskipun daerah wisatanya relatif tidak terkena tsunami.
Libur pergantian tahun seharusnya menjadi momentum bagi pebisnis perhotelan di Kecamatan Anyer mengeruk untung.
Namun bencana tsunami di Selat Sunda membuat wisatawan menghindari daerah ini.
Padahal pantai wisata di Kecamatan Anyer relatif tak terdampak langsung bencana tsunami.
Beberapa acara yang telah dipersiapkan menjelang malam pergantian tahun pun terpaksa dibatalkan.
Hotel Marbella Anyer misalnya.
Tahun-tahun sebelumnya, manajemen hotel selalu membuat pesta kembang api.
Namun, tahun ini mereka memutuskan membatalkan acara malam pergantian tahun karena masih dalam masa berkabung.
Kita memang dari penghasilan untuk tahun baru itu sudah kurang jauh.
Okupansi juga jatuh, 50% udah kita kepangkas.
Tapi kalau setelah hari H tsunami.
Itu tanggal 22 itu kita drop banget, 60-80%.
Kita ya miliaran lah.
Dan impact-nya itu nanti Januari, Februari itu ada grup-grup yang udah rilis juga.
Nah, itu juga impact yang luar biasa.
Jadi tidak cuma bulan ini aja, tetapi bulan ke depan.
Begitu pula Jayakarta Villa Anyer.
Sebelumnya, pengelola villa merencanakan untuk menggelar pesta tahun baru dengan mengundang sederet artis.
Acara tersebut dibatalkan lantaran banyak pengunjung yang membatalkan pemesanannya.
Untuk okupansi sebelum tsunami untuk tahun baru kita sudah di 70%.
Namun setelah kejadian drop sampai saat ini kurang lebih 10-15%.
Dan teman-teman hotel lain di kawasan Anyer bahkan banyak yang kosong.
Ya, tidak ada tamu sama sekali.
Khususnya ke daerah Karangbolong ke arah Carita itu masih berdampak.
Apa namanya, tidak ada wisatawan.
Kementerian Pariwisata berjanji akan membantu memulihkan bisnis pariwisata di Banten.
Dengan mengarahkan event-event pemerintah yang menarik wisatawan agar dapat digelar di sini setelah masa tanggap darurat.
Yang ketiga adalah semacam.
Trauma healing untuk industri.
Industri ada yang tidak bisa bekerja, tidak mampu, saya menggunakan bahasa lebih jelas.
Membayar cicilan, listrik, air.
Kita akan minta kepada kementerian terkait untuk memberikan relaksasi, termasuk cicilan ke bank.
Ini juga terjadi di Bali dan di Lombok, akan kita mintakan juga di sini.
Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia memperkirakan kerugian hotel di Banten.
Akibat tsunami mencapai 500 miliar rupiah.